Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika memperingatkan sejumlah wilayah di Indonesia.
Akan mengalami cuaca ekstrim dalam beberapa hari ke depan.
Wilayah Jabodetabek dan Lebak, Banten akan mengalami curah hujan dengan intensitas tinggi.
Hujan lebat akan turun di kawasan Bogor dan Banten Jumat ini atau Jumat kemarin.
Hingga 14 Januari nanti.
BMKG juga mengeluarkan peringatan cuaca ekstrim untuk Sumatera bagian barat.
Kalimantan, dan Sulawesi bagian selatan yang berlaku untuk tanggal 11 hingga 14 Januari.
Masyarakat yang menggunakan kapal kecil di Laut Jawa dan perairan Sumatera.
Diminta waspada gelombang setinggi 3 meter.
Seperti yang BMKG sampaikan beberapa hari lalu.
Peringatan dini menyatakan bahwa tanggal 9 sampai 12 beberapa wilayah Indonesia.
Potensi terjadi hujan lebat, hujan cukup tinggi.
Jadi untuk kondisi hari ini, wilayah Jabodetabek itu untuk pagi diperkirakan berawan.
Kemudian untuk siang akan terjadi hujan ringan dan sore potensinya berawan.
Namun perlu perhatian khusus untuk wilayah Banten ya, khususnya daerah Lebak, kemudian Bogor.
Itu juga nanti sore masih ada potensi terjadi hujan sedang hingga lebat.
Hujan ekstrim masih membayangi Indonesia, tidak hanya wilayah ibu kota dan penyangga.
Hujan lebat diprediksi terjadi di wilayah Pulau Jawa lainnya.
Hingga ke Kalimantan dan Sulawesi tadi juga disampaikan.
Peringatan dini dikeluarkan untuk hujan sedang hingga lebat hingga besok.
Sudahkah kita siap? Apa upaya modifikasi cuaca berhasil?
Kita bahas malam ini bersama narasumber ada Pak Mulyono R. Prabowo.
Deputi Bidang Meteorologi BMKG.
Pak Prabowo, selamat malam. Terima kasih sudah hadir malam hari ini.
Dan bergabung dari luar studio adalah Pak Agus Wibowo, Kapus Datin dan Humas BNPB.
Pak Agus, selamat malam.
Selamat malam Mbak Putri.
Terima kasih Pak Agus bergabung malam hari ini.
Saya akan ke Pak Prabowo terlebih dulu, ada beberapa data yang Pak Prabowo akan sampaikan ya.
Terkait dengan prediksi hujan.
Jadi sebenarnya se ekstrim apa sih cuaca yang kita hadapi sekarang dan kenapa itu bisa terjadi?
Ya, untuk periode ini.
Memang kita pertama kita masih pada periode musim penghujan.
Kemudian pada umumnya untuk Jawa bagian barat ini masuk ke puncak pada akhir Januari atau masuk di awal Februari.
Kami punya gambaran satelit Himawarinya yang tadi disampaikan oleh Pak Prabowo, kita lihat sama-sama.
Ya, bisa dibaca dari situ.
Oh iya, nah ini situasi paling tidak sampai sore tadi bahwa tutupan awan masih cukup dominan untuk di wilayah Indonesia bagian barat.
Yang berwarna orange, kuning, merah itu awan hujan ya Pak ya?
Ya, jadi yang hijau ini cenderung hujan ringan, kemudian kuning ke arah orange ini cenderung ke hujan sedang.
Kalau sudah merah cenderung ke hujan lebat ada ininya.
Yang tebal berarti itu berada di wilayah mana aja tuh Pak Indonesianya?
Kalau melihat wilayah Indonesia ini utamanya di pantai barat Sumatera.
Dari Sumatera Barat, Bengkulu, Lampung.
Termasuk juga di Sumatera Selatan, kemudian di daerah Bangka Belitung, dan juga Kalimantan bagian barat.
Kemudian sebetulnya banyak juga pertumbuhan awan di Laut Jawa sehingga memberi imbas ke Kalimantan bagian tengah sebelah selatan dan juga Kalimantan Selatan.
Di samping itu juga tentunya wilayah Jawa, khususnya Jawa bagian utara ya.

Demikian. Nah, kemudian.
Kemudian untuk wilayah lainnya, ini wilayah Sulawesi.
Sulawesi bagian tengah, Sulawesi Selatan.
Sebetulnya awalnya dari Maluku Tenggara, kemudian bergerak masuk ke wilayah Australia.
Tapi sampai saat ini Tidak terbentuk. tidak terbentuk.
Jadi sepertinya kemudian nanti akan punah.
Namun demikian ini juga memberi dampak khususnya untuk wilayah Nusa Tenggara Timur.
Karena di wilayah Nusa Tenggara Timur kemudian ada potensi pertumbuhan awan dan hujan.
Serta gelombang tinggi di perairan sebelah selatan Nusa Tenggara Timur.
Pola seperti ini apakah juga akan terjadi besok hingga 5 hari ke depan misalnya?
Untuk pertumbuhan awan masih memungkinkan.
Karena melihat faktor eksternal yang sekarang istilahnya sedang mendominasi wilayah Indonesia.
Pertama yang kaitannya dengan monsoon Asia.
Kemudian yang kedua.
Nah, ini aliran udara yang dari belahan bumi utara.
Sebetulnya berawal dari tekanan tinggi di Asia.
Kemudian menyeberang ke sebelah timur Jepang.
Nah, baru mengalir ke wilayah Indonesia.
Yang semestinya itu akan mengalir masuk ke wilayah Australia.
Namun kemudian di wilayah Indonesia bagian tengah.
Ini dari Sumatera Barat, Lampung, Bengkulu dan sebagainya.
Ini menjadi aliran baratan.
Nah, aliran baratan ini secara karakteristik memang cukup basah.
Sehingga pertumbuhan-pertumbuhan awan sepanjang.
Aliran yang di perairan sebelah Laut Jawa, sebelah selatan Kalimantan ini.
Kemudian mendominasi pertumbuhan pertumbuhan awan di wilayah wilayah Indonesia bagian barat.
Dan sekitaran Laut Jawa termasuk Jawa.
Bagaimana dengan Jabodetabek?
Sedikit saja saya menggambarkan cuaca Jabodetabek pada pagi hari ini.
Pagi sempat terang sedikit.
Ada hujan shower gitu ya.
Kemudian terang lagi.
Sekarang agak mendung dengan angin yang cukup kencang.
Itu apa yang terjadi, Pak, sebenarnya?
Memang tadi kami sampaikan bahwa kondisi cuaca ini termasuk juga pengaruh dari faktor eksternal.
Yang sebetulnya kemarin tumbuh di Samudera Hindia, kemudian merambat ke wilayah Indonesia bagian barat.
Dan sekarang pada posisi Indonesia Tengah cenderung bergerak ke arah timur.
Sehingga untuk wilayah Indonesia Barat sebetulnya.
Faktor eksternal atau osilasi Madden Julian ini agak dampaknya tidak sebesar untuk wilayah Indonesia bagian tengah.
Sehingga hujan-hujan yang muncul di wilayah Jabodetabek cenderung intensitasnya pada skala sedang sampai ke lebat.
Melihat pertumbuhan awan memang durasi hujan yang muncul tidak terlalu panjang pada kondisi ini.
Hanya saja kemudian konsentrasi pertumbuhan awan dan daerah-daerah yang potensial untuk terjadi curah hujan bergerak ke wilayah tengah.
Jadi wilayah Sulawesi Selatan ini yang dalam waktu sehari dua hari ini potensial untuk mendapat curah hujan.
Saya akan ke Pak Agus sekarang.
Dari luar studio, Pak Agus.
Kita tahu curah hujan kemudian tinggi di beberapa wilayah di Pulau Jawa.
Kemudian ada yang banjir, tanggul ada yang jebol.
Sebenarnya ini permasalahan, kalau misalnya curah hujan nanti saya bisa tanyakan ke Pak Prabowo soal itu.
Tapi dikatakan masih cukup normal.
Apakah Anda melihat ada ketidaksiapan yang terjadi di daerah-daerah ini, Pak Agus?
Ya, sebenarnya setelah kita mengalami banjir Jakarta kemarin tanggal awal tahun baru.
Ya, silahkan Pak.
Nggak dengar tuh.
Ya putus ya.
Oke, baik, kami akan memperbaiki jalur komunikasi.
Sekarang kita jeda dulu.
Setelah jeda tetap di CNN.
Anda masih bersama kami.
Kami masih membahas soal potensi cuaca ekstrim di wilayah Indonesia.
Saya ke Pak Agus Prabowo dulu, Kapus Datin dan Humas BNPB.
Pak Agus, Anda melihat ada ketidaksiapan dari beberapa wilayah atau memang kita sebenarnya sudah siap mengantisipasi cuaca ekstrim ini?
Ya, sebenarnya himbauan oleh BNPB sudah dimulai sejak akhir bulan Oktober itu.
Tanggal 31 Oktober BNPB sudah mengirimkan himbauan.
Ya, mungkin waktu itu masih belum terlalu percaya.
Tapi setelah kita mengalami banjir tanggal 1 Januari itu.
Maka hampir seluruh BPBD di seluruh Indonesia itu langsung siaga semua nih.
Langsung mereka, ini kita bisa lihat tadi banyak laporan.
Kita banyak laporan ke BNPB bahwa seluruh BPBD di provinsi.
Sudah nyiagakan semua, sudah mulai apel bersama.
Kemudian membentuk posko, menyiapkan seluruh peralatan yang ada.
Kemudian menganggarkan dana-dana BTT sudah disiapkan semua.
Kemudian mereka melakukan patroli rutin, sekarang itu mulai patroli rutin.
Sehingga mereka siap mengantisipasi.
Contohnya kemarin tuh hari kemarin tuh kita mengalami banjir mulai dari barat sampai ke timur.
Mulai dari Indramayu, kemudian Brebes, kemudian Banjarnegara.
Wonosobo, kemudian sampai ke Demak.
Dan sekitarnya itu banjir kemarin tuh.
Kita lihat sendiri bahwa Gubernur Jawa Tengah langsung turun ke lapangan beserta tim.
Untuk mengantisipasi seluruh kondisinya sehingga tidak terjadi korban.
Mungkin rumah hanyut ada, tapi tidak terjadi korban jiwa kemarin itu.
Jadi kemudian kita lihat di Jawa Timur, Bali, Nusa Tenggara ini sudah siaga semua.
Mereka sudah siap timnya dan melakukan patroli rutin.
Sehingga kita harapkan jika terjadi bencana.
Maka mereka sudah siap mengantisipasinya.
Pak Agus, kalau misalnya informasi dari teman-teman BPBD.
Ini perkara curah hujan yang tinggi atau memang ada kendala di lingkungan juga?
Entah penyempitan sungai, pendangkalan, atau kerusakan hutan yang sudah.
Informasi yang sudah dikumpulkan oleh BPBD kepada BNPB seperti apa?
Jadi pertama, memang faktor utama dari bencana banjir adalah curah hujan.
Itu nomor satu.
Kemudian setelah hujan itu jatuh di permukaan bumi, karena faktor lainnya adalah sampah di sungai.
Kemudian pendangkalan di sungai, juga penggundulan hutan.
Itu juga mempengaruhi juga nih, karena kita lihat banjirnya kali ini makin tinggi.
Terutama di Bekasi dan Jakarta, karena memang di arah puncak sana udah tidak.

Nggak terbuka. Kemudian kita lihat juga waktu kepala BNPB berkunjung ke NTT.
NTB sama NTT.
kemudian kita lihat juga waktu kepala bnpb berkunjung ke ntb sama ntt

ya bridge itu bisa sampai
saya mengucapkan yang satu
Itu akan membawa air yang banyak sekali sehingga sangat mungkin akan terjadi banjir.
Artinya sekarang teman-teman BPBD di beberapa wilayah yang Anda katakan tadi yang potensial banjir.
Itu artinya yang mereka siapkan bukan untuk meminimalisir terjadinya banjir, tapi mencegah korban ya.
Gitu ya Pak ya?
Atau setelah banjir yang terjadi apa yang dilakukan?
Jadi akan memberitahu seluruh warga yang terutama yang di daerah bahaya, di zona banjir untuk siap-siap.
Kemudian jika terjadi kenaikan air diberitahu untuk segera evakuasi ke tempat yang aman. Itu.
Jadi kita akan berusaha meminimalisasi korban meninggal karena banjir.
Pak Agus, beberapa kali BNPB juga mengatakan bahwa kita masyarakat harus aware dengan informasi dari BMKG.
Sudahkah itu sampai kepada teman-teman di daerah, Pak Agus?
Sudah sampai, jadi sekarang kita lihat responnya kan udah bagus sekarang nih.
BPBD sudah siaga semua, jadi berarti responnya bagus.
Itu dari sisi pemerintah.
Karena warning yang dikirimkan BMKG tadi ada dua sisi yang akan terima.
Satu sisi pemerintah sudah siap sekarang.
Sudah menyiapkan siaga, satgas sudah dibentuk, sudah patroli, peralatan disiapkan, anggaran disiapkan.
Itu yang dari sisi pemerintah.
Tentunya dari sisi masyarakat harus merespon dengan baik juga.
Mereka harus melakukan persiapan-persiapan juga.
Misalnya kita menyiapkan perbekalan-perbekalan atau tas siaga bencana.
Menyiapkan bahan makanan, minuman, surat-surat berharga, segala peralatan yang dibutuhkan jika nanti terjadi darurat.
Kemudian mereka juga perlu menyiapkan harta bendanya.
Misalnya meninggikan elektroniknya ditaruh di sebelah atas atau diungsikan terlebih dahulu.
Sehingga jika terjadi banjir nantinya akan
Juga masyarakat perlu membangun suatu komunitas tangguh bencana.
Jadi mereka juga perlu bekerja, berkoordinasi antar misalnya antar RW, dalam RW, dalam atau kelurahan.
Itu saling bekerja sama membentuk suatu misalnya WA Group.
Menginformasikan tentang cuaca, menginformasikan tentang kenaikan air, atau informasi tentang evakuasi.
Sehingga informasi bisa dikirimkan secara cepat.
Masyarakat tahu semua.
Atau membentuk siskamling atau ronda.
Sehingga ada orang yang membangunkan atau door to door seperti yang dibilang di Jakarta.
Itu penting sekali supaya semua orang selamat nanti jika terjadi banjir misalnya.
Itu adalah beberapa hal yang bisa dilakukan bersama-sama gitu ya Pak Agus ya.
Saya ke Pak Prabowo dulu, Pak Prabowo.
Sebenarnya kalau misalnya kita kan sempat kemarin 2-3 hari yang lalu kita menerima pesan berantai.
Kemudian juga kita buka website US Embassy.
Yang menyatakan ada potensi hujan yang sangat lebat.
Dan itu kemudian langsung beritanya langsung.
Beritanya viral dan langsung besar.
Apakah itu masih akan kita hadapi dalam beberapa hari ke depan?
Ya, sepertinya US Embassy merespon peringatan dini yang BMKG rilis pada tanggal 8.
Kalau melihat apa.
Karakteristik beritanya sepertinya demikian.
Memang dari tanggal 8 sampai tanggal 12.
Utamanya di tanggal 9.
Memang potensi untuk hujan tinggi di wilayah Jabodetabek masih memungkinkan.
Nah, pada periode berikutnya.
Kami melihat aktor atau faktor yang dari Samudra Hindia ini.
Sudah mulai bergerak ke arah tengah dan timur.
Artinya kita sudah aman?
Mungkin bisa ditayangkan lagi itu yang tadi.
Ya, sehingga wilayah Indonesia bagian barat agak berkurang.
Yang memberikan kontribusi untuk munculnya hujan lebat.
Namun nanti ini juga masih akan terus berulang.
Artinya hal demikian masih memungkinkan untuk terjadi.
Kurang lebih pada awal Februari.
Bisa saja kemudian intensitas hujan ini akan menaik lagi.
Katakanlah ini besok.
Besok dalam 2 minggu ke depan berarti ya.
Katakanlah dalam 2 minggu ke depan itu artinya kita berada dalam fase istirahat.
Untuk memasuki fase puncak.
Kurang lebih begitu atau puncak masih jauh?
Nah, apakah ini menjadi akumulasi besar pada awal Februari atau
Masih melihat seberapa besar faktor luar ini memberikan kontribusi terhadap pertumbuhan awan di wilayah Indonesia pada umumnya.
Namun kalau kita melihat angka yang kemarin dicapai.
Meskipun angka kemarin itu ada dua hal yang perlu kita pahami.
Pertama, intensitas hujannya memang sangat lebat pada saat tanggal 31 dan tanggal 1 itu.
Kemudian yang kedua durasi.
Durasinya sangat panjang.
Dari jam 4 sore tanggal 31 sampai kurang lebih jam 11 tanggal satunya.
Hampir 19 jam lebih.
Itu tanpa istirahat.
Lah istilahnya kayak itu.
Dengan demikian akumulasi volume air yang turun menjadi sangat sangat besar.
Nah, melihat kondisi demikian kemudian makin bergerak ke arah akhir Januari ke arah Februari.
Sementara pada bulan Maret, April kecenderungannya sudah musim hujannya sudah agak mereda.
Sehingga sepertinya tidak akan mencapai.
Angka sebesar seperti yang kemarin.
Meskipun secara intensitas masih sangat memungkinkan.
Karena tren sampai akhir Januari, awal Februari ini sebetulnya potensi untuk curah hujan intensitas lebat masih.
Hanya saja untuk mencapai angka tadi yang menjadi rekor baru di tanggal 1 itu.
Sepertinya agak berat untuk bisa mencapai.
Kemudian ada beberapa upaya pencegahan yang kemudian sudah dilakukan.
Yaitu termasuk modifikasi cuaca.
Seberapa sukses sebenarnya TMC atau modifikasi cuaca ini?
Nanti kita bahas setelah jeda.
Tetap bersama kami. Mengatasi curah hujan ekstrim.
Tahun baru, Jakarta dan sekitarnya diguyur.
Hujan ekstrim selama berhari-hari sehingga terjadi banjir. Untuk mengantisipasi curah hujan tinggi, Badan Pengkajian
Dan Penerapan Teknologi atau BPPT melakukan modifikasi cuaca.
Modifikasi cuaca dilakukan dengan menyemai garam atau natrium klorida.
Pada awan berpotensi hujan.
Harapannya TMC hujannya tinggi itu tidak terjadi lagi.
Jadi hujan-hujan besar itu sebisa mungkin sebelum masuk Jakarta sudah kita turunkan.
Masuk tidak sebesar seharusnya begitu.
Ya kurang lebih sekitar 30-35% dari seharusnya.
Modifikasi cuaca dilakukan BPPT bersama TNI Angkatan Udara.
Sejak Jumat 3 Januari 2020 lalu.
TNI Angkatan Udara mengerahkan pesawat CN-295 dan CASA 212 untuk keperluan ini.
Pimpinan untuk melaksanakan operasi siaga bencana banjir di Jakarta ini.
dalam hal yang sangat penting
Modifikasi cuaca, yang mana untuk pelaksanaannya sendiri.
Dari TNI AU melaksanakan 4 sorti penerbangan.
Di mana terdiri dari dua penerbangan CN295 dan dua C212 Kasa Skadron Udara 4. Terdiri masing.
Setelah dilakukan selama 5 hari, modifikasi cuaca sudah berhasil mengurangi curah hujan di Jabodetabek.
Sejumlah awan hujan yang mengarah ke wilayah Jakarta berhasil.
Dipecah dan hujan turun di daerah perairan.
Modifikasi cuaca akan dilakukan hingga akhir puncak musim hujan.
Yang diprediksi BMKG jatuh pada Februari mendatang.
Akhir-akhir ini curah hujan di Jakarta tidak selebat biasanya, inilah rahasianya.
Saat ini saya sedang berada di pesawat Kasa 212.
Yang sedang terbang di atas ketinggian 9.000 hingga 10.000 kaki.
Dengan kecepatan 130 hingga 150 knot di atas lautan Serang, Banten.
Dan saat ini pesawat sedang menyebarkan garam.
Yang kurang lebih totalnya ada 800 kg.
Untuk memecah awan-awan yang tebal dan besar.
Menjadi gumpalan awan-awan kecil sebelum sampai di daratan Jabodetabek.
Dan proses dari operasi TMC ini.
Sudah berhasil untuk mengurangi 30 hingga 35% curah hujan di Jabodetabek.
Dan masih akan terus dilakukan.
Jika masih ditemui banyaknya gumpalan awan besar di daratan.
Putri Demes, Himawan Amri, Jakarta. Iya.
Saya masih dengan Pak Mulyono R. Prabowo dari BMKG.
Dan juga ada Pak Agus dari BNPB di luar studio.
Saya ke Pak Prabowo dulu.
Pak Prabowo, seberapa efektif ini?
Apakah betul memang sudah bisa memecah awan?
Atau justru tidak terjadi di wilayah DKI Jakarta, di Jabodetabek.
Tapi kemudian terpencar ke beberapa wilayah lain.
Ya.
Modifikasi cuaca atau TMC ini memang.
Sebetulnya proses mempercepat awan ini.
Untuk segera masak dan turun hujan.
Nah, memang karakteristiknya berbeda.
Pada saat musim hujan dengan karakteristik pada saat musim kemarau.
Misalkan untuk kebakaran hutan lahan dan sebagainya.
Di musim kemarau ini kan bibitnya jarang.
Sehingga memang betul betul dicari bibitnya di mana.
Nah, pada saat musim hujan.
Ini cenderung bibitnya banyak sekali di mana-mana.
Sehingga bisa saja sudah dilakukan proses ini.
Kemudian bibit yang lain mulai tumbuh lagi.
Nah, ini yang perlu diantisipasi.
Sehingga memang betul betul pada saat kondisi musim penghujan seperti ini.
Perlu dilakukan secara presisi.
Dihitung dari kecepatan angin yang menuju ke daerah sasaran.
Kita bisa menghitung mundur kira-kira berapa jam.
Kalau ini sudah disemai kemudian akan segera turun.
Sehingga harapannya tentunya tidak turun di daerah target.
BMKG dalam hal ini lebih banyak menyiapkan informasi cuaca.
Yang sifatnya mendukung.
Termasuk titik-titik awan itu ya?
Ya, kira-kira di titik-titik mana yang pertumbuhan awannya cukup masif.
Dan juga cukup besar.
Kalau diperlukan terbang.
Terbang ke arah mana.
Supaya nanti ketika awan itu sudah mulai masak tumbuh.
Harapannya belum sampai ke tempat target yang di redistribusi tadi curah hujannya kayak itu.
Nah, teman-teman BPPT tentunya lebih paham seberapa besar ininya.
Apa maksudnya efektivitas dan cara mengestimasi kira kira berapa persen yang ini.
Karena di lapangan bisa saja.

Barangkali saat ini dominasi angin lebih banyak dari arah barat laut.
Sehingga dugaan kami lebih banyak di wilayah Lampung yang disemai, diseeding.
Selat Sunda ya.
Selat Sunda turun di sana.
Ketika masuk ke wilayah Banten, Serang, ataupun Jabodetabek.
Harapannya sudah agak berkurang.
Bagaimana dengan BNPB kalau misalnya melihat perkembangan dari tanggal 31, 1 hingga sekarang, Pak Agus?
Sangat terbantu dengan modifikasi cuaca yang dilakukan?
Ya, sangat terbantu.
Karena kita bisa melihat mulai beberapa hari kemarin.
Bahwa hampir seluruh genangan di Jakarta, Bekasi, Tangerang, Bogor sudah tidak ada genangan lagi.
Sehingga seluruhnya sekarang sedang melakukan proses pembersihan.
Kemudian juga rumah-rumah penduduk mulai dibersihkan.
Sehingga pengungsi sudah jauh berkurang.
Yang tadinya 300-an ribuan sekarang jauh sekali berkurang.
Untuk di Jakarta saya kira tinggal sedikit sekali, seribuan saya kira.
Oke, Pak Agus.
Tapi sampai hari ini.
Wilayah mana saja yang masih ditangani oleh BNPB, Pak Agus?
Jadi kita yang ditangani.
Pertama adalah Jabodetabek.
Kedua adalah di Banten, di Lebak Banten.
Kemudian yang ketiga adalah di Bogor yang longsor di Kecamatan Sukajaya, Bogor Barat.
Itu akhirnya kan kalau menurut informasi terbaru yang saya dapat.
Akses jalan yang dulu tidak bisa diakses sama sekali dan akhirnya membuka akses baru.
Sudah bisa terakses itu sekarang?
Ya, sudah bisa diakses.
Tapi kita kan juga memanfaatkan berbagai moda seperti
Kita mengirimkan dengan.
Kemudian juga ada yang mengirimkan pakai paramotor.
Kemudian ada juga ini berbagai jalan ini pakai kuda.
Ada yang jalan kaki, ada yang motor 4x4, yang EOF.
Kemudian ada juga yang pakai motor trail.
Jadi ini berbagai moda untuk mengirim bantuan.
Dilakukan supaya seluruh masyarakat yang terdampak bisa terlayani dengan cepat dan baik.
Pak Agus Wibowo, Kapus Datin dan Humas BNPB.
Pak Agus, terima kasih banyak sudah bergabung malam ini, Pak.
Ya, terima kasih.
Saya ke Pak Prabowo.
Pak Prabowo, haruskah kita masyarakat khawatir dengan prediksi hujan yang seperti ini?
Kalau khawatir barangkali lebih apa ya?
Yang kita harapkan sebetulnya masyarakat untuk bisa lebih siap.
Karena jangan sampai juga ketika kejadian kemarin masyarakat kurang siap.
Kemudian antisipasi di lapangan juga menjadi terlambat.
Apalagi ya mungkin situasinya memang agak beda kemarin.
Masyarakat atau anak anak kebetulan lagi sekolah.
Maaf, lagi libur.
Sehingga kecenderungannya barangkali banyak yang tidak di tempat.
Nah, diharapkan ke depan ketika kemarin sudah mengalami hal demikian.
Masyarakat untuk bisa lebih siap lagi dengan antisipasi.
Hanya saja memang tidak bisa hanya dari satu sektor.
Karena oke, hujan itu bisa memicu banjir dan sebagainya.
Tapi sebetulnya faktor kejadian banjir ini sangat banyak istilahnya.
Secara umum ketika hujan turun, ini akan menguap.
Kemudian sebagian akan meresap ke dalam tanah.
Sisanya akan mengalir di permukaan tanah.
Nah, permasalahannya sekarang bagaimana interaksi dengan kondisi lingkungan ini.
karena ketika daerah yang biasanya merupakan daerah resap
Yang biasanya merupakan daerah resapan kemudian berkurang.
Otomatis konsekuensinya air yang mengalir ini yang akan meningkat.
Nah, ketika air yang mengalir meningkat, tentunya badan air ini seperti apa kondisinya.
Karena volume yang turun harapannya tentunya akan diimbangi dengan volume badan air yang bisa mengalirkan di permukaan.
Ada satu faktor lagi yang dalam tanda kutip di luar kendali kita.
Ketika terjadi bulan purnama atau bulan mati.
Karena ini bisa memicu pasang air laut naik.
Nah, pada kondisi demikian.
Itu mengancam wilayah utara Jakarta ya berarti?
Kecenderungannya air yang turun di daerah hulu kemudian menggenang di daerah tengah akan agak lambat masuk ke daerah hilir.
Nah, ini juga perlu diantisipasi juga secara siklus memang bisa kita ketahui.
2 minggu sekali akan muncul.

Sehingga, nah, kembali ke masalah faktor yang memberikan kontribusi.
Kondisi lingkungan ini juga berpengaruh.
Ini juga perlu kita pahami.
Karena untuk menangani banjir itu tidak hanya dari sisi struktur.
Artinya berapa besar drainase yang
Tadi Pak Agus.
Sampah dan sebagainya.
Ini juga mempengaruhi.
Karena kurang memahami kulturnya, kemudian bisa merusak strukturnya.
Satu lagi timing.
Pada saat kejadian seperti ini memang lebih banyak reaktif untuk recovery.
Tapi sebetulnya hal yang paling bagus adalah ketika di musim kemarau kita mempersiapkan untuk musim untuk pada kondisi musim hujan seperti ini.
Paling tidak sekarang kalau misalnya musim kemarau kita belum siap-siap.
Sekarang paling tidak bisa siap-siap.
Ada jeda masa istirahat kalau misalnya terkait dengan prediksi BMKG itu ya Pak ya.
Sebelum menuju bulan Januari nanti.
Kurang lebih begitu kira-kira.
Terima kasih banyak sudah bergabung malam hari ini di CNN Indonesia.
Sekarang kita jeda dulu.
Setelah jeda kami hadirkan informasi soal surat edaran Bupati Demak yang mengimbau agar warga tidak bertamu saat waktu sholat maghrib.
Dan ini menuai pro dan kontra.
Kami kembali setelah jeda.